Saudara Haikal, Anda sudah boleh pulang ya.
Tidak ada luka serius kok.
Jadi tidak perlu dirawat.
Tapi ini saya ada resep vitamin dan boleh ditebus di apotek.
Ya. Makasih ya, Dok. Oke, semoga.
Makasih ya, Dok. Makasih ya, Dok. Makasih ya, Dok.
Kamu dari mana aja sih, kok baru datang?
yang pertama ada ini

yang ketiga adalah ini
dianya yang berbeda droite
Kak, minum dulu, Kak, minum dulu, minum dulu. Masih bisa lanjut. Masih bisa kok. Lu yakin, Kak?

Kita bawa keluar aja. Ya, lu bawa keluar ya. Pelan-pelan aja kita ya. Boy, gue gak terima Boy kalah Boy. Gue dicurangin lo sama Tristan. Gue mau dia ulang Boy.
Udahlah, Kal.
Lo gak usah mikirin masalah itu.
Yang penting kan sekarang lu udah sembuh.
Saudara Haikal, Anda sudah boleh pulang ya.
Tidak ada luka serius kok.
Jadi tidak perlu dirawat.
Tapi ini saya ada resep vitamin dan boleh di.
Ditebusnya, Pak.
Makasih ya, Dok. Oke.
Makasih ya, Dok. Makasih ya, Dok. Makasih ya, Dok. Kal.
Kamu dari mana aja sih?
Kok baru dateng?
Kan tadi berangkat duluan.
Iya, tadi Boy nyuruh aku waktu di jalan.
Aku disuruh balik lagi ke hall.
Tiba-tiba ternyata di hall udah pada sepi.
Ya udah gue balik lagi.
Kamu mah gak.
jangan buat hal gitu

Gimana ya?
Tadi Bro Jun katanya habis nganterin lo.
Karena dia punya urusan.
Ya udah gak apa-apa.
Kal, kita pulang naik taksi aja ya.
Gue sih bawa mobil.
Tapi anak-anak udah banyak yang ikut di mobil gua.
Iya, motor gue juga masih di hall.
Ya udah kalau gitu kita naik taksi aja.
Kal, sebenarnya kaki lo itu kenapa sih?
Sebenarnya sebelum gue bertanding tuh pas malamnya gue makan sama Cindy.
Gue didatengin sama preman yang godain Cindy.
Dan akhirnya ya gue ribut sama mereka.
Tapi mereka ngelukain kaki gue.
Ikut kita aja, nggak usah ikut dia.
Lu jangan macem-macem sama cewek gue lo.
Di tempat roti bakar yang sering kita nongkrong itu, Boy.
Tau gak? Ingat kan?
Perasaan di sana nggak ada preman deh.
Apa jangan-jangan preman-preman itu suruhan?
Ya bisa jadi aja kan.
Anak Black Cobra tuh sengaja sewa preman buat hantem Haikal sebelum bertanding.
Biar stamina Haikal tuh nggak fit waktu bertanding.
Abang juga kayaknya harus hati-hati deh.
Soalnya takutnya kalau abang berantem sama Roger pas di pertandingan.
Mereka bakalan bikin kayak gitu lagi.
Seperti kayak Haikal.
tenang aja bu
Tenang aja, Boy.
Makasih ya semua.
ya udah bu kalo gitu gue langsung naik motor aja ya
Yaudah.
semuanya baik duluan ya

sampai jumpa bu
Bang.
Bang.
sampai jumpa bu
sampai jumpa bu
Gue duluan.
Oke, boy.
Oke nih, temen-temen yang nebeng mobil gua, kita ikutin taksi dulu ya sampai kosan Haikal.
Habis dari kosan Haikal, baru kalian gue anterin lagi ke hall.
Untuk teman-teman yang bawa motor ingat ya, kalian harus jaga emosi kalian. Oke, siap ya.
Ayo, go. Yuk.
Sayang banget hatinya.